Presiden Joko Widodo menyapa peserta vaksinasi COVID-19 untuk pelajar SMP dan SMA secara virtual.
Jokowi menyebut penyuntikan vaksin tidak menimbulkan rasa sakit sehingga anak-anak tidak perlu takut disuntik.
Sebanyak 15.000 pelajar SMP dan 15.000 pelajar SMA di Indonesia mengikuti vaksin COVID-19 hari ini.
Selain itu ada 19.000 masyarakat yang mengikuti program vaksinasi dari door to door atau rumah ke rumah.
Selain anak-anak, Jokowi meminta agar seluruh guru dan petugas di sekolah dipastikan mendapat vaksinasi.
Hal ini untuk mencegah penyebaran virus corona di lingkungan sekolah, khususnya ketika belajar tatap muka dimulai.
Saya mengucapkan terima kasih dan mengapresiasi yang setinggi-tingginya atas pelaksanaan vaksinasi pada pagi hari ini untuk anak-anakku semuanya.
Baik yang di SMP maupun yang di SMA.
Hari ini akan divaksinasi 49.000 anak.
Jadi 15.000 pelajar SMP, 15.000 pelajar SMA.
Dan juga nanti door to door 19.
Saya hanya ingin menyampaikan agar setelah anak-anak semuanya divaksinasi,
Juga tolong dicek agar guru, petugas-petugas sekolah jangan sampai ada yang terlewat vaksinasinya.
Vaksinasi ini semuanya bisa dipercepat sehingga bisa tercapai kekebalan komunal.
Dan kita bisa terhindar dari COVID-19.
Tadi saya sudah berbicara tadi.
Wekol dengan Arya dan Rizal yang sudah disuntik.
Saya tanyakan sakit enggak, enggak sakit.
Anak yang belum divaksin, yang belum disuntik, nggak usah takut.